Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini telah meminta Jayanata untuk membangun kembali bangunan cagar budaya.
Bekas tempat pemancar radio Bung Tomo pada era revolusi kemerdekaan yang sudah dibongkar.
Tri Rismaharini tidak menjawab pertanyaan tentang upaya membawa kasus pembongkaran bekas tempat pemancar radio Bung Tomo ini ke ranah pidana.
Dia beralasan pihak Jayanata yang membongkar bangunan itu sudah beritikat baik membangun ulang bangunan itu.
Bangunan termasuk kategori cagar budaya B, sehingga pembongkaran tersebut melanggar Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2010 tentang cagar budaya.
Hingga saat ini pihak Jayanata selaku pemilik bangunan rumah radio Bung Tomo tidak memberikan keterangan.
Mereka janji mengembalikan dari pemilik yang baru, berjanji untuk mengembalikan bangunan itu. Nggak ada sanksi pidana, Bu, untuk dia dilaporkan ke polisi gitu, Bu? Saya terus terang nggak itu yang penting adalah.

saya teruskan enggak
Mereka juga.
Nggak tahu soalnya, karena akan dibangun kembali.